Salah satu saksi yang diperiksa pada sidang kali ini adalah Anita Amalia, seorang customer service layanan luar negeri Bank BNI. Ia mengatakan dirinya diminta untuk membuka data nasabah atas nama Ricky Rizal. Dalam keterangannya terdapat transaksi uang masuk di rekening terdakwa Ricky Rizal pada tanggal 11 Juli dari rekening almarhum Brigadir Yosua.
Sementara itu pada tanggal tersebut Brigadir J telah dimakamkan.
Total uang yang masuk sebesar 200 juta rupiah dengan dua kali transaksi.
Masing-masing 100 juta rupiah.
Pemindahan dana dilakukan melalui inet banking.
Yaitu internet banking atau mobile banking.
Yang saudara berikan? Rekening koran. Rekening koran. Iya. Yang saya serahkan itu rekening koran tanggal 11 Juli.
Dari rekening Ricky Rizal ada uang masuk melalui inet banking.
Pemindahan dari 1296249462, rekening atas nama Nofriansyah Yosua.
Sebesar 100 juta sebanyak dua kali.